Pemerintah Provinsi Jawa Tengah melaksanakan vaksinasi tahap kedua.
Yang ditujukan kepada para pekerja pelayan publik.
Seperti pegawai negeri sipil, TNI, Polri, wakil rakyat,
Tokoh agama, tokoh masyarakat hingga guru dan wartawan.
Pada tahap kedua ini, Jawa Tengah menerima vaksin sebanyak 1.400.000 dosis.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah menargetkan vaksinasi sebanyak 1.000 dosis per hari.
Target ini berhasil terlampaui pada hari pertama vaksin tahap kedua kemarin.
Di mana vaksin yang telah disuntikan mencapai 1.600 dosis.
Target ini akan diperbesar dengan vaksinasi terhadap para pedagang pasar.
Yang rencananya akan dilangsungkan pada beberapa hari ke depan.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo optimistis program vaksinasi.
Akan dapat menekan kasus penyebaran COVID-19 di wilayahnya.
Terbukti, dalam sepekan ini kasus harian COVID-19 yang terkonfirmasi bergerak stabil.
Di sisi lain, jumlah angka
Kesembuhan harian terus menyamai bahkan melebihi dari kasus terkonfirmasi.
Bagus ini makin turun dan makin optimis karena vaksinnya kan mulai jalan ya.
Dan hari ini kita genjot terus, ini 1 juta lebih kita lakukan.
Akhir bulan kita coba di Solo di pedagang pasar, mudah-mudahan bisa cepat.
Dan baguslah ini turun terus, mudah-mudahan juga PPKM-nya makin kencang.
Selain meningkatkan target vaksinasi,
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah juga memperbanyak alat GeNose.
Buatan Universitas Gadjah Mada untuk mendeteksi dini COVID-19.
Hal ini mendapat respons positif dari grup band Padi yang sempat mencoba GeNose tersebut.
Kita sudah mencoba GeNose dan benar-benar kami bangga banget ada GeNose keluar.
Ini jadi salah satu solusi.
Kedua, dengan akurasi 92%.
Itu luar biasa.
Dan yang ketiga, tidak ada rasa sakit ya.
Jadi orang semua bisa pakai menggunakan. Ya, mudah.
Dari data Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Tengah,
Kasus harian terkonfirmasi COVID-19 di Jawa Tengah pada Senin 22 Februari 2021.
Tercatat sebanyak 789 kasus.
Dengan penambahan angka kesembuhan sebanyak 769 kasus.
sementara jumlah kasus kumulatif covid sembilan belas di jawa tengah mencapai satu ratus empat puluh sembilan delapan ratus tiga puluh dua
Dengan angka kematian kumulatif sebanyak 9.381 kasus.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.